Hanya di luar negeri, ternyata dari dalam negeri, tepatnya di kawasan Bintaro, Banten,
Perayaan jelang Natal juga dilakukan oleh puluhan murid Taman Kanak-Kanak di Tangerang Selatan.
Berbagai tarian Nusantara memeriahkan perayaan Natal di Sekolah Penabur Bintaro, Tangerang Selatan.
Dengan menarikan berbagai tarian daerah seperti tari malaikat dari Bali.
Tari sobat dari Sunda dan wilayah lainnya.
Mereka berharap perayaan Natal tahun ini bisa membawa kebaikan untuk Indonesia dan keberagaman di Nusantara.